Beginilah proses evakuasi anak-anak dari bangunan yang hancur di kamp pengungsian Jabalia, Gaza.
Proses evakuasi berlangsung dramatis pada Kamis.
Usai Israel melakukan serangan udara ke sejumlah rumah di pengungsian ini.
Warga dibantu petugas medis pun berjuang bersama untuk mengeluarkan sejumlah anak dari reruntuhan.
Israel menyerang sejumlah rumah di kamp pengungsian Jabalia dan menyebabkan setidaknya 18 warga Palestina meninggal dunia.
Serta puluhan lainnya terluka.
Sejumlah bayi menjadi korban serangan Israel.
Mereka tewas dalam tidurnya karena Israel menyerang tiba-tiba tanpa peringatan.
Deretan jenazah berkain kafan ini pun menunggu giliran untuk dimakamkan.
Seorang ibu tak kuasa menahan tangis ketika melepas
Kepergian anak tercintanya selama-lamanya.
Ibu ini memberikan ciuman terakhir kalinya kepada sang buah hati.
ايش نقول؟ الحمد لله رب العالمين.

Pada Kamis, serangan Israel merobohkan sebuah bangunan.
Yang menjadi tempat tinggal para bayi.
Dilaporkan total 12 orang tewas dalam serangan itu.